Kamu kenapa sendirian di sini?
Aku tante cuma pengen main bareng aja tante.
Kayaknya Rafa kelihatan sedih.
Rafa, kalau ada apa-apa cerita aja sama Ibu Endang.
Kok berisik banget?
Kok nggak dijawab ya?
Apa tadi saya salah ya?
Ah, aku cari Maya dulu ah.
Bangun, bangun, Rafa.
Bangun, Rafa, ini Mami, nak.
Eh, kenapa dia?
Takut sih. Takut apaan sih?
Ini ada.
Manusia kepala kuda.
Bentuknya kayak gimana tuh ya?
Hantunya badan manusia, tapi kepalanya kuda.
Palanya kuda ya lu.
Rafa, itu teh kan bukan cerita kamu waktu di mimpi.
Berarti tadi Rafa mimpi lagi, iya?
Rafa mau nggak bisa tidur.
Rafa, hantu itu nggak ada.
Rafa, apalagi hantu manusia berkepala kuda.
Rafa, mungkin itu teh cuman bayangannya Rafa aja kali karena Rafa takut ya kan, Bang?
Mami, tadi Rafa sendiri tadi dia berdiri di situ.
Gak ada apa-apa ya, Bang, ya?
Gak ada.
Bang Dik, Rafa pingsan gara-gara apa sih?
Dia ngeliat hantu kepala kuda, onyon. Budek lu.
Emang ada kuda di mari?
Ya ampun, hantunya bukan kudanya, combro.
Enak tuh, Bu Ranti.
Tuh giliran makanan dia denger. Cepret ya.
Masa sih ada hantu berkepala kuda?
Udah Pril, jangan ambil hati. Rafa suka kayak gitu, mengada-ngada.
Kali nggak percaya sama aku.
Aku ini beneran kali.
Rafa, mungkin kamu tuh mimpi buruk kali.
Kamu mungkin tidur di luar.
Kan kamu emang mimpi buruk selalu.
Karena kan emang kamu sering mimpi yang aneh-aneh.
Bener, karena kamu tidur di luar.
Bola malam, Pak.
Tendangan bagus banget.
Gak ada yang percaya sama aku.
Beneran lihat hantu berkepala kuda di tempat kosnya Bu Messi.
Apa benar, Pak?
Di kosan itu ada hantu berkepala kuda.
Kalau memang benar, Pak.
Serem banget, Pak.
Kita harus cek latar belakangnya kosannya Tante Messi.
Soalnya waktu dulu Tante Messi belum beli.
Kenapa sih gak ada yang percaya sama aku?
Padahal ya kan itu kan beneran hantu kepala kuda.
Rafa? Rafa, kamu kenapa sendirian di sini?
Aku tante cuma pengen main bareng aja tante.
Kayaknya Rafa kelihatan sedih.
Rafa, kalau ada apa-apa cerita aja sama Ibu Endang.
Rafa kesel kalau ada yang percaya kalau Rafa lihat hantu.
Rafa lihat hantu. Hantu apa?
Hantunya aneh, Tante.
Badannya manusia, Tante.
Tapi kepalanya kayak kuda dan sepatunya kayak kuda.
Hah? Hantu kepala kuda.
Emang Rafa lihat di mana hantunya?
Di kosannya Bu Messi semalam.
Hah? Di kosan yang baru diresmiin sama Bu Messi itu?
Serem banget sih.
Yaudah Rafa, tante mau ini, tante mau beli sayuran, masak buat Adam.
Iya. Bu Endang. Mau.
Bu Endang dari mana? Kok kayak panik gitu?
Saya habis denger cerita hantu.
Masa sih Bu Endang? Hantu di mana, Bu?
Hantu di kosannya Bu Messi yang baru itu loh.
Kemarin? Iya, katanya ada hantu kepala kuda.
Bu, yang bener.
Masa nggak percaya sih dibilangin?
Saya itu tahu dari si Rafa.
Soalnya anaknya Bu Ranti itu lihat langsung atuh kepala kuda itu.
Ih, serem pokoknya.
Gimana sih nggak percaya kalau dibilangin?
Percaya, percaya, udah deh.
Nggak jadi kos di situ.
Ini saya mau nyebarin ini brosur-brosur mau kemur.
Dari kos-kosan Ibu Messi yang cantik mempesona ini.
Huniannya sangat mewah.
Nyaman, aman, dan asri.
Maksudnya gambar pantai.
Saya nggak mau ah kos di situ.
Hei, ibu jangan takut.
Masalahnya di kos-kosan saya itu dijaga ketat.
Hansipers handal, yaitu yang mukanya cakep-cakep standar.
Bukan masalah itu, Bu Messi.
Tapi karena kosnya Bu Messi itu ada hantunya.
Hantu berkepala kuda katanya.
Hantunya itu apa?
Hantu kepala kuda.
Eh, kalau ngomong jangan ngarang dong.
Nggak mungkin ada hantu kepala kuda.
Tuh, Bu Endang.
Oh, Ibu Endang ya.
Ibu Endang bagus ya.
Kali ini Bu Endang gak CS-an sama saya ya.
Kenapa, Ibu Endang?
Maaf Bu Messi.
Sekarang mah bukan gak CS.
Bukan gak cinta.
Bukan gak sayang lagi sama Bu Messi.
Soalnya memang rumah Bu Messi itu ada hantu kepala kudanya.
Tahu dapat berita itu dari mana?
Tahu dapat berita gosip itu dari mana?
Saya tahu dari Rafa langsung.
Rafa yang lihat kalau di kosannya Bu Messi itu ada hantu kepala kuda.
Ih, denger ya.
Tahu kan anak kecil itu suka apa?
Ini bagus loh.
Kos-kosannya bagus banget.
Gak mungkin ada hantu berkepala kuda.
Belum tentu hoak juga, Bu.
Pokoknya saya nggak mau kos di rumahnya Bu Messi.
Sebelum terbukti ada hantunya.